Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sejumlah relawan berkemas meninggalkan lokasi pengungsian.
Para relawan mulai masuk ke fase jenuh dan lelah setelah lebih dari 10 hari berada di pengungsian.
Dalam siklus kebencanaan, fase di mana relawan mulai meninggalkan posko pengungsian merupakan hal yang lumrah.
Kejenuhan dan kelelahan setelah menjalani aktivitas kerelawanan menjadi salah satu faktor.
Fase ini biasanya muncul di minggu kedua usai fase heroik di awal-awal peristiwa bencana.
Tim layanan psikososial Posko Penanggal, Roni Faisal menekankan hal yang tidak dapat ditawar adalah dapur umum.
Keberadaan dapur umum bersifat primer dan wajib ada setiap waktu.
Semua orang berdatangan berbondong-bondong, baik yang ngasih bantuan, yang ngasih dukungan moral dan sebagainya, semua berbondong-bondong tumplek.
Biasanya dalam minggu-minggu pertama.
Pada masa minggu kedua, orang sudah mulai berkurang. Kalau kita menyebutnya fase bulan madu ya.
Awan sudah ada yang mulai jenuh dan ada yang sudah mulai meninggalkan tempat gitu ya.
Karena biasanya kondisi gitu, karena kondisi bencananya yang stuck.
Dia tidak meledak-meledak lagi.